Ya, belakangan ini memang semua orang mulai kembali menoleh kepada isu dwi kewarganegaraan.
Sesuatu hal yang sebenarnya sudah secara senyap diperjuangkan oleh para diaspora Indonesia sejak lama.
Namun mencapai momentumnya jelang hari kemerdekaan pada tahun ini.
Undang-undang Dwi Kewarganegaraan dianggap perlu untuk mengkonsolidasikan kembali kekuatan Indonesia.
Yang banyak tercerai berai di seluruh dunia sehingga mungkin saja bisa bermanfaat untuk bangsa kita.
Tapi juga muncul pula ketakutan dan keraguan tentang berbagai masalah.
Misalnya mengenai keamanan ataupun bagaimana menguji nasionalisme yang banyak dipertanyakan.
Masih dalam suasana kemerdekaan, kami akan kembali mengajak Anda untuk membahas mengenai permasalahan ini.
Dengan Mbak Nuning Purwaningrum Halet, tim advokasi Indonesia Diaspora Network.
Kemudian ada Prof. Satya Arinanto, Akademisi Hukum Tata Negara Universitas Indonesia.
Dan Pak Fuad Bawazir, mantan Menteri Keuangan Republik Indonesia.
Selamat malam Bapak Ibu, selamat datang di CNN Indonesia.
Saya akan ke Mbak Nuning dulu.
Kalau kita melihat isu dwi kewarganegaraan memang sudah mati-matian diperjuangkan oleh teman-teman diaspora sejak lama.
Tapi memang betul momentumnya baru kemudian dibicarakan orang, orang baru melihat lagi pada seminggu terakhir, 2 minggu terakhir ini.
Seberapa, pertanyaan yang sangat prinsipil, seberapa penting kita mengadopsi dwi kewarganegaraan sebenarnya?
Dwi kewarganegaraan itu kan sebagai upaya antisipasi saja bahwa sekarang itu sudah banyak sekali terjadi migrasi.
Dan migrasi sekarang polanya kita tidak hanya hidup di negara yang barunya itu dan tinggal di sana selamanya.
Tetapi polanya kan menjadi transmigrasi dan terjadi sirkulasi.
Oleh karena itu sebetulnya ini masalah resiprokal.
Orang diaspora membutuhkan negara Indonesia sebagai tanah airnya dan tanah airnya juga membutuhkan mereka.
Bagaimana memformalkan kedua hubungan ini selain dari misalnya dua kewarganegaraan.
Kalau Mbak Nuning sendiri punya cerita pribadi mengenai masalah dui kewarganegaraan ini, mungkin punya cerita khusus misalnya?
Kalau Mbak Nuning sendiri masih warga negara Indonesia atau?
Tapi saya eligible sebagai permanent resident.
Karena PhD saya dari sana.
Dan kita lihat saja seperti ini.
Sekarang kan dengan zamannya migrasi, ada perang talent antar negara.
Orang-orang dengan kapasitas tertentu akan ditawarkan kewarganegaraan atau permanent residency.
Kondisinya seperti apa sih Mbak?
Kemudian para diaspora Indonesia tidak hanya di Amerika ya.
Mungkin Anda sudah dengar cerita para diaspora Indonesia di seluruh dunia.
Apa sih yang kemudian konflik kebatinan seperti apa yang mereka hadapi?
Konflik kebutuhan moral atau mungkin kesulitan yang mereka hadapi sehingga kemudian akhirnya memutuskan para diaspora ini.
Ayo kita berjuang yuk mengenai DK ini.
Sekarang begini, ketika kita berada di luar.
Kesempatan itu banyak.
Kapasitas kita itu orang Indonesia.
Itu bagus sekali.
Orang Indonesia pintar-pintar kalau di luar negeri.
Cuma masalahnya kan ada beberapa hambatan.
Beberapa lapisan pekerjaan yang memang sudah sangat tinggi.
Atau strategis seperti itu hanya membutuhkan orang-orang yang memang melakukan naturalisasi.
Jadi pada akhirnya mereka biasanya berpindah ke kewarganegaraan lain.
Untuk dapat berkapasitas penuh di negara yang bersangkutan.
Jadi menurut Anda agak terpaksa mereka sebenarnya mengambil permanent resident atau jadi warga negara lain?
Oke, ya terpaksa itu sebenarnya debatable.
Tapi begini, ketika mereka bisa berkapasitas penuh.
Mereka sebetulnya bisa berkontribusi lebih banyak lagi ke Indonesia.
Dalam bentuk sirkulasi.
Sekarang begini, misalnya saya.
Ketika saya ada di Amerika, itu saya sebagai student.
Nah, ketika saya lulus sebagai PhD, sebetulnya saya kan bisa bekerja di sana.
Bisa bekerja di sana, tapi saya akan bersaing dengan profesor setempat kan.
Yang berkewarganegaraan setempat.
Mungkin karir saya akan mentok.
mungkin karir saya akan mentok
mungkin karir saya akan mentok
mungkin karir saya akan mentok
mungkin karir saya akan mentok
Seperti apa? Seperti.
Karena hambatan-hambatan kalau bukan warga negara setempat itu banyak sekali keuntungan yang bisa didapat kalau kita jadi naturalisasi.
Untuk ngajar bahasa Indonesia saja, saya pernah diinterview.
Dan memang pada akhirnya saya tidak lolos security clearance karena saya bukan warga negara setempat.
Ngajar bahasa Indonesia loh, seperti itu.
Jadi lebih banyak pertimbangan ya para diaspora kebutuhan untuk ada pijakan sebenarnya.
Atau ada keuntungan lain misalnya?
Keuntungan lainnya seperti ini.
Ketika kita bisa penetrasi jauh di negara baru ini.
Sebetulnya itu juga membawa nama baik untuk Indonesia.
Seperti itu kan?
Pertama itu, kedua jejaring kita, pengaruh kita, influence kita lebih tinggi.
Dan influence itu juga bisa kita salurkan ke Indonesia.
Network, network yang kita bawa lebih banyak lagi.
Itu yang bisa kita sumbangkan ke Indonesia.
Jadi semakin kita jauh dapat memasuki, menginfiltrasi kesempatan di sana.
Semakin besar juga kontribusi kita di sini.
Hidupnya, hidup diaspora itu transmigrasi.
Jadi transmigran dalam arti mereka itu.
Secara simultan hidup di Indonesia dan di negara barunya.
Pak Fuad, kalau kita melihat tadi alasan alasan yang sudah diungkapkan oleh Mbak Nuning.
Dari mulai bagaimana bisa membawa nama baik.
Kemudian kebutuhan kekeluargaan sendiri juga butuh gitu.
Kemudian keuntungan keuntungan ekonomi yang sudah didapat.
Seberapa penting ya sih Pak?
Kebetulan tadi contohnya Amerika ya, jadi saya ngikuti aja. Monggo, Pak.
Di Amerika itu, Mbak Nuning.
Ini pemegang green card.
Tapi belum warga negara.
Antara yang warga negara dengan yang bukan warga negara yang tinggal di sana itu.
Kalau secara hukum itu bedanya yang saya tahu cuma tiga.
Yaitu dia tidak kena yang bukan warga negara Amerika itu.
Nggak kena panggilan militer.
Biasanya orang juga semuanya pada nggak suka itu.
Kena panggilan wajib militer.
Sekarang lagi nggak ada kebetulan.
Ada juga dia tidak bisa dipilih.
Kemudian hak politik milih dan dipilih.
Yang lainnya itu praktis sama.
Kita turun dari mobil di Amerika.
Cuman punya paspor Indonesia nih, visa nih.
Langsung beli mobil, nggak ada masalah.
Langsung beli rumah nggak ada masalah.
Bisa tuh semua hak hak.
Turun dari mobil.
Turun nih. Turun nih.
Belum ke hotel nih, beli rumah.
Memang begitu negerinya itu.
Jadi sebenarnya nggak ada masalah.
Kalau hal yang ceritakan tadi itu.
Itu kan masalah pengalaman pribadi seperti itu.
Nggak diskriminasi ini itu.
Orang warga negara hitam pun.
Ataupun Hispanik itu.
Banyak juga yang udah orang Amerika juga.
Begini-gini itu masih ada lah gitu.
Itu belum bisa hilang seperti hal seperti itu.
Saya punya profesor dulu.
Saya masih ingat aja namanya.
Dia juga sudah orang Amerika, orang India.
Ngajarnya top bener bagus.
Dia bilang, lu gaji gue cuma separuh dari itu.
Profesor satunya lagi.
Karena dia warga negara India?
Amerika, tapi gue ini orang India.
Jadi memerlukan satu ekstra perjuangan.
Tapi kalau udah kayak Amartya Sen.
Amartya Sen itu orang media juga.
Tapi karena udah perjuangannya udah hebat.
Dan orang kayak gini banyak loh di Amerika.
Ya kan Nobel.
Itu sudah.
Dia udah bisa mengatasi karena memang luar biasa.
Tapi itu juga.
Wajar saja dong kemudian para warga diaspora itu.
Mungkin terpaksa karena kondisi.
Tergantung situasi yang ada yang ngalami gitu.
Ada yang enggak, ada apa.
Kalau Amerika itu negaranya boleh dibilang memang ya.
Kadang-kadang juga ada tengil-tengilnya gitu.
Tapi on general it's okay punya.
Jadi nggak terlalu signifikan juga.
Keuntungannya tidak terlalu signifikan.
Jadi ini jangan terlalu kemudian hal hal kayak begini.
Kemudian apa urusannya dengan juga negara Indonesia?
Orang-orang Indonesia di Singapura yang begini juga itu.
Semuanya sama-sama.
Nggak begitu masalah.
kalau kita bicara keuntungan papua apa sih keuntungan yang
Kalau tadi kita secara ekonomi.
Kadang-kadang itu zamannya masih.
Presiden Soekarno juga itu kan ada juga.
Pernah diperjuangkan oleh warga-warga keturunannya.
Keturunan-keturunan Cina di sini diperjuangkan.
Tapi kan nggak bisa juga nggak mau karena.
Kita harus hitung betul.
Sesuatu ini adalah memang untung ruginya.
Ukurannya adalah kepentingan nasional.
Yang lebih besar.
Jangan ini kalau 4
Diaspora kelompok kecil menurut Anda, Prof?
Tantangannya dibandingkan kepentingan nasional yang ada di Indonesia.
Bukan mengecilkan gitu.
Tapi kepentingan global Indonesia itu harus diberi.
Kayak misalnya gini lah.
Singapura saya udah tahu.
Singapura pikir ngapain orang Indonesia yang ada.
Naruh duit di Singapura sedangkan orang nggak ada orang.
singapura naruh duit di bank indonesia kagak ada yang percaya gitu
Apakah kalau kita mengadopsi dwi kewarganegaraan?
Bisa mendapat keuntungan dari itu kan belum tentu juga gitu maksudnya.
Ya kan bukan pikiran.
Tapi apa dia ukurannya?
Orang Amerika kalau punya uang di Indonesia.
Naruhnya juga di Citibank atau Bank of America.
Atau Chase Manhattan Bank, banknya dia.
Dia juga nggak seberapa.
Pada nyimpen duit di Amerika.
Perlu dilindungi aman.
Jadi ukurannya itu kepentingan kita.
Jadi zamannya dulu Bung Karno juga nggak ngasih.
Kalau Amerika itu ada dua negara gitu kita bisa pahami juga ya.
Saya nggak mengatakan orang, tapi pelajari hati-hati yang benar.
Jangan hanya terlalu simpel gitu.
Amerika itu negeri yang warganya seluruhnya pendatang.
Jadi dia juga negara juga ada perlunya.
Di samping juga ada pendirian negara baru.
Bedanya sama Indonesia?
Indonesia ini kan negerinya memangnya orangnya memang udah di sini.
Intinya gitu kan.
Beda kayak Amerika yang orang dari Eropa.
Atau bagaimana dengan Tiongkok?
Tiongkok itu bukan pendatang.
Tapi dia juga didukung negara.
Ingat, lima penduduk dunia satu itu.
Adalah orang-orang Cina.
Orangnya ada di mana?
Semua ada Chinatown di seluruh dunia.
China, seluruh dunia.
Jadi dia ada penduduk negara.
Dia perlu juga.
Dan orang yang punya kenegaraan itu pada in general itu.
Dia akan lebih loyal kepada negeri yang kuat.
Kalau orang punya digunakan Amerika sama Indonesia.
Orang punya akal sehat, rasional.
Gue lebih penting ini Amerika.
Bisa memberikan proteksi.
Lebih memberikan land of opportunity dan sebagainya.
Kita ini negeri yang lemah.
Nggak bisa ngerikan perlindungan.
Negeri kadang-kadang dolim.
Juga tidak adil.
Jadi banyak keuntungan.
Kenapa dari dulu kita itu ini negeri pejuang.
Bukan negeri yang kayak gitu.
Jadi dilihat kepentingannya.
Nah, kalau kayak kita ini.
Begitu dibuka kenegaraan.
Mungkin akan berjuta.
Atau yang sudah di sini.
Atau yang baru mau datang.
Orang dari banyak negeri.
Terutama dari Chinese itu.
Dia akan jadi dua negaraan.
Nggak akan ada orang Jowo.
Mereka punya kewarganegaraan.
Yang ada sebaliknya gitu.
Hal-hal gini harus diperhitungkan.
Ini kan minoritas.
Saya juga dulu di Amerika.
Soalnya tinggal tahu juga gitu loh.
Saya akan ke Prof Satya nih sebelum kita break.
Prof Satya, menurut Anda.
Apakah memang undang undang Indonesia
tidak bisa diperhitungkan
Yang sudah ada sekarang.
Undang-Undang nomor berapa tuh?

dua belas tahun dua ribu enam itu tidak bisa mengakomodasi
Yang kemudian diharapkan oleh para diaspora ini.
Bisa kemudian diambil oleh Indonesia.
Seberapa lemah kemudian undang-undang ini?
Sehingga harus dirubah.
Tapi Prof, saya kasih kesempatan.
Untuk pikir-pikir sejenak.
Karena kami akan jeda dulu sebentar.
Dan kami akan lanjutkan dialog ini.
Usai jeda berikut.
Prof Satya, kalau tadi kita sudah melihat.
Bagaimana potensi potensinya yang kemudian belum tergarap.
Karena memang Indonesia belum punya infrastruktur undang undang.
Dan mungkin keberpihakan politik.
Atau mungkin keberpihakan secara nalar masyarakat.
Mengenai pentingnya dwi kewarganegaraan.
Menurut Anda memang sangat lemah?
Undang-undang kita sehingga perlu direvisi?
Kalau dulu memang betul tadi disinggung Pak Fuad.
Historis dulu kan pernah ada.
misalnya undang undang nomor dua tahun seribu sembilan ratus lima puluh sembilan
Yang berusaha menyelesaikan masalah dwi kewarganegaraan.
Orang-orang keturunan Cina.
Tapi itu memang tidak efektif.
Tapi itu yang duinya yang orang Cinanya.
Nah, kemarin waktu Undang Undang 12 tahun 2006 itu disusun.
Itu sudah ada permintaan seperti ini.
Tapi terutama yang kuat waktu itu dari.
Masyarakat perkawinan campuran.
Begitu, yaitu orang Indonesia.
Terutama yang perempuan yang menikah dengan.
Warga negara asing.
Itu ada mungkin ada nestapa-nestapa.
Mungkin yang mereka.
Oh banyak, saya dicerita.
Ya mereka ada masalah rumah tangga.
Kemudian perempuan lari ke sini.
Terus anaknya nyusul.
Terus dia bisa stateless segala macam begitu.
Itu yang saya terima cerita dari mereka.
Waktu itu bulan saya kenal dekat dengan.
Tapi itu cerita kalau dia nggak ngurus loh Pak ya.
Ya, waktu itu keluhannya begitu.
Nah, terus diakomodasi.
Dengan sebenarnya kita sudah menganut.
Warga negara ganda terbatas.
Terbatasnya seperti apa, Prof?
Sampai usia 21 tahun.

Itu mulainya, Pak, batas bawahnya.
Oh iya, bak bawahnya.
Terus dia dikasih waktu 3 tahun.
Sejak 18 tahun itu diberi waktu 3 tahun.
Jadi dia boleh berkewarganegaraan ganda.
Sampai umur.
Sudah cukup kompromistis menurut
Ada, waktu itu.
Itu kawin campur tapi loh.
Ya, yang kawin campur.
Tapi kan waktu itu memang ada.
Apa kalau dia warga negaranya tetap dipertahankan.
Misalnya di Amerika.
Karena lahir di sana.
Katanya kalau ada warga negara sana tuition fee-nya lebih murah.
Nah, kenapa nggak 21 itu dinaikkan batasnya?
Jadi pragmatis saja sebenarnya pilihan itu lebih ke pragmatis.
iya ada alesan itu
Nggak setuju Mbak Nuni, pragmatisme.
Jadi begini, sebetulnya secara administratif.
Sekarang itu yang anak-anak dual citizen.
itu kan mereka banyak yang sudah delapan belas sampai dua puluh satu
Ketika mereka surrendering warga negara asingnya.
Ternyata 44 negara yang tadi disebut.
Tidak pernah melepaskan status kewarganegaraan mereka.
Jadi walaupun anak-anak ini misalnya mendeklarasikan sebagai WNI.
Tapi ketika dia mendaftarkan visa ke negara dia yang dulu.
Itu yang pernah disurrender.
Dia bakalan kasih paspor.
Terus setelah itu dia dikasih paspor terus.
Sampai akhirnya memang pada akhirnya itu.
Atau mahal mungkin ya?
Kalau di Amerika berapa itu biaya lepas?
Kewarganegaraan yang asingnya tuh nggak pernah bisa hilang.
Jadi pada dasarnya mereka akan dual citizen seumur hidup. Indonesia bisa Sebentar, Pak.
indonesia bisa seputar papua
Ini benar yang Mbak Nuning bilang.
Tapi yang bisa saya luruskan juga.
Jadi kalau orang ini orang asing.
Mau jadi warga negara di Indonesia.
Setelah diputuskan oke di sidang apa segala oke oke.
Terus orang itu salah satu syaratnya adalah.
Diminta melengkapi untuk dapat KTP.
Dapat kartu keluarga, dapat paspor segala.
Salah satu adalah penyerahan paspornya dia.
Serahkan nanti ada surat dari kedutaannya.
Si fulan telah menyerahkan paspornya.
Nomor sekian sekian sekian.
Dan telah melepaskan ke warga negaraannya itu.
Surat itu melengkapi.
Ini praktik lapangan saya ngikuti ini, bukan cerita mau kosong. Saya pernah tinggal di Amerika juga.
Ini yang di Indonesia nih kalau mau jadi WNI nih. Lengkapi.
Pada negara-negara tertentu.
Salah satunya Amerika.
Itu Amerika nggak akan mau.
Menerima saja kagak mau, apalagi bikin pernyataan kayak kedutaan.
Tapi kalau itu kedutaan-kedutaan Asia.
Umumnya ngasih, udah sana udah lu dari warga negara Indonesia.
Gampang dikeluarin suratnya diterima.
Ada tanda terimanya dan ada pernyataan.
Lebih terbuka sebenarnya.
Kenegaraan itu.
Kalau negara-negara.
Mahal, ada biayanya. Berapa ya?
Harus sampai Supreme Court sampai 200 juta rupiah. Pokoknya susah lah.
Susah, itu pun belum tentu jalan.
Saya udah tahu banyak orang-orang yang seperti itu memang begitu.
Tapi itu kan di sini yang dia katakan adalah.
Dia sudah menyatakan.
Sudah menyatakan dan memberikan bukti.
Bahwa di sananya tidak kan kita itu.
Terserah itu sudah selesai, dianggap selesai.
Oh ya sudah.
Kamu mau jadi warga negara tapi kamu nggak bisa nyerahkan paspor.
Kamu nggak bisa dapat pernyataan dari kedutaanmu.
Bahwa ini sudah dicopot warga negara segala macam.
Tapi dia sudah ada ininya.
Itu sudah, ini ya jalan.
Jadi artinya sudah bukan atas kemauannya dia lagi.
Kan syaratnya itu bukan atas kemauan.
Tapi katanya de factonya masih nggak dilepas itu.
Nah itu dia.
Itu bagaimana Mas Ibas?
Melepas ini.
Tiganya

Ke Prof Satya dulu.
Prof Satya, kalau kita melihat bagaimana kemudian tadi keuntungan-keuntungan itu.
Kemudian bisa kita akomodasi dengan baik.
Dan kalau kita bicara untung ruginya.
Bagaimana Anda lihat perspektif ini, Prof?
Makanya kalau yang kita sekarang lihat kemauan presiden.
Itu saya kira kita coba formulasikan.
Misalnya negara mana nih yang paling banyak diaspora di dunia ini.
Mungkin dengan negara itu.
Apa diadakan perjanjian bilateral misalnya.
Jadi terbatas sifatnya, bukan dibuka.
Jadi saya setuju dengan hati-hati itu.
Cuma apa ada tahap-tahapannya.
Tapi menurut Anda memang perlu sekali kemudian dui kewarganegaraan ini kemudian diaktifasi lagi.
Tidak harus bentuknya dwi kewarganegaraan, mungkin perjanjian khusus.
Tapi kalau misalnya kalau syarat-syarat apa sih Prof yang kemudian perlu misalnya.
Jika parlemen menyepakati nih.
Antara elit politik di eksekutif dan parlemen.
Mensepakati bahwa undang-undang dwi kewarganegaraan ini akan terus dilanjutkan.
apa kemudian prasyarat prasyaratnya menyebabkan itu
Syarat yang memang perlu sekali untuk diperhatikan.
Ya, pemilihan negara.
Kemudian tadi kalau mekanisme pernyataan melepaskan itu bagaimana tadi begitu.
Kemarin ada diskusi yang kemarin dengan Pak Iwan Sunito dari Australia.
Malah beliau menyarankan dikasih green card dulu katanya begitu.
Jadi yang sudah kehilangan itu, orang Indonesia yang sudah kehilangan kewarganegaraan.
Kalau mau jadi WNI lagi dikasih green card dulu baru WNI gitu. Beliau.
Jadi ada kayak tahap ada pengujian-pengujiannya dulu gitu. Ada tahap.
Ada tahapannya gitu ya sebelum dapat warga negara Indonesia.
Indonesia kan juga mengenal green card untuk orang asing kan ada kitas.
Mekanisme seperti ini itu nggak bisa dipakai, Prof Satya, untuk bisa mengakomodasi apa keinginan atau kepentingan.
Dari teman-teman atau masyarakat diaspora?
Yang sekarang kalau di undang-undang sekarang belum bisa.
Makanya kita cari mana pilihan yang terbaik untuk dui kewarganegaraan ini begitu.
Oke, sebelum ke Mbak Nuning lagi, ancamannya apa sih Pak Fuad?
Tadi kan Anda kemudian menolak, kita belum perlu, masih mungkin belum begitu mendesak gitu.
Ancaman-ancaman apa sih yang di depan mata?
Kalau langsung dibrak begitu saja.
Yang akan ada itu adalah saya tidak begitu banyak melihat akan ada orang Indonesia yang pada sibuk ngurusi warga negaranya ke negara lain.
Yang ada adalah akan mungkin ada berjuta-juta terus terang aja, terutama dari warga RRC Tiongkok.
Oke, jadi banyak warga Tiongkok yang pengen jadi warga negara Indonesia.
Orang Jawa, orang Ambon misalnya yang pada ribut ngurusi warga negara ke sana.
Kita harus hati-hati hitung-hitungan itu loh ya.
Itu kan karena kepentingan nasional itu yang diutamakan.
Oke, serbuan warga negara asing justru bakal lebih deras ke Indonesia ya.
Jangan sok mau demikian.
Orang kalau bikin perjanjian itu saya suka tutur aja kayak Singapura.
Nasionalismenya itu dihitung.
Kalau misalnya exchange of information untung apa enggak, kalau perjanjian ini untung apa enggak.
Menurut Anda DKI ini tidak nasionalis?
Amerika juga begitu. Bukan soal nasionalis, ini soal pintar atau bodoh gitu loh.
Ini nggak ada soal nasionalisme, ini itu kalkulasi nih. Misalnya kayak di
Di Amerika itu. Kita bikin perjanjian pembebasan investasi dengan macam-macam gitu kan.
Kita banyak gaya gitu ya kan.
Terus terang aja, nggak ada investasi kita boleh dibilang yang ke Amerika atau ke mana ke mana, nggak ada.
Yang ada mereka ke sini, tapi kita kayaknya merasa duduk seimbang, selevel.
Kita bikin ketentuan yang ada itu cuman kita sebetulnya surrender.
Menyerahkan atau dimanfaatkan orang yang kita belum levelnya ke situ.
Kalau kayak gitu kita tahan dulu hitung. Karena apa? Kalau nggak kebener.
Yang potensi mau tumbuh di Indonesia sudah nggak tumbuh dulu.
Kontrak-kontrak yang mau kita kasihkan ke orang Indonesia, perusahaan BUMN maupun apa nggak bisa.
Mesti dicaplok sama yang kuat, yang besar dulu. Hati-hati kita.
Jadi akan ada justru malah pencaplokan, jadi malah industri atau ekonomi dalam negeri akan dicaplok sama.
Cuma biar standar internasional. Itu kan geblek hitung kira-kira ini pas apa enggak.
Kalau kita udah pas bisa ya kita masuk.
Kalau kita lihat ini ketakutan Pak Fuad tadi justru malah karena ada yang duwi kewarganegaraannya, ada yang kemudian menyerbu.
Misalnya warga NRC menyerbu Indonesia, kemudian ancaman-ancaman.
Ya lainnya nasionalisme, mungkin security, keamanan, dan juga masalah perekonomian justru malah nggak membantu.
Justru malah masyarakat Indonesia terancam gitu. Gimana?
Jadi sebenarnya gini, proposal dari diaspora itu, WNI yang sudah mendapatkan kewarganegaraan asing tidak harus kehilangan WNI-nya.
Jadi kita nggak bicara masalah apa ya, dual citizenship yang terbuka.
Ini ya kita tidak mengindonesiakan orang asing.
Misalnya orang RRT nggak punya darah Indonesia akan jadi itu nggak?
Kalau dia tidak ada genuine linknya dengan Indonesia dari awal, ya dia tidak berhak untuk menjadi WNI.
Itu terbatas kan tertentu.
Syarat nah gitu loh. Dan.
Kalau bicara juga dengan umum, hati-hati itu.
Betul, betul. Tapi memang khusus ini yang selama ini diperjuangkan oleh para diaspora.
Setelah itu juga mungkin kita bisa cobakan dengan selective implementation, misalnya dengan negara-negara tertentu.
Dual citizenship ini kan resiprokal ya.
Kita hanya bisa mendapatkan dual citizenship.
Di negara-negara yang juga menerapkan hukum yang sama.
Kalau misalnya tidak, Singapura nggak bisa seperti itu.
Jadi ya itu sih sebetulnya mengindonesiakan orang Indonesia.
Oke, mengindonesiakan orang Indonesia yang selama ini memang selama ini tidak terindonesiakan dengan.
Oh, sorry, iya, mempertahankan keindonesiaan orang Indonesia.
Pemerintah sendiri sudah mulai terbuka, Pak Presiden juga di banyak kesempatan sudah banyak.
Pak JK juga sudah clear sekali ya.
Selama ini saya lihat kalau Pak JK juga.
Konstruksi berpikirnya seperti apa sih kemudian pemerintah dalam menghadapi atau
Ya, itu mereka lagi mencari formula saya kira.
Jadi kalau presiden kan setiap kunjungan ke luar negeri wapres juga bertemu di KBRI.
Masih ditodong masalah ini. Todong.
Terus waktu diaspora kongres di sini, Pak Wapres mewakili presiden dan beliau sangat mendukung statementnya.
Ada di berbagai media waktu itu.
Oke, jadi memang sangat mendukung. Kemudian formula apa yang kemudian akan ditawarkan kemudian pemerintah sendiri? Ini kan banyak sekali ada ketakutan.
Kemudian tapi juga harus mengakomodasi keinginan diaspora. Win-win solution atau jalan tengah seperti apa sih yang kemudian dibutuhkan?
Memang di berbagai negara termasuk Eropa yang menerapkan itu awalnya selalu ada nih antara masalah security ini, ketakutan security dengan gagasan ini selalu terjadi.
Masuk akal nggak Prof menurut Anda?
Loh ini kalau ini awal-awal ini selalu ada yang saya pelajari begitu di berbagai literatur. Cuma nanti implementasinya ya sambil jalan dilihat itu tadi betul.
Ada perbatas. Karena yang mereka minta hanya yang sudah WNI ada.
Menurut Anda perlunya hanya revisi Undang Undang Nomor 12 Tahun 2006 atau memang butuh undang undang baru seperti
Lihat dulu ya, tapi yang di prolegnas itu judulnya adalah perubahan undang-undang kewarganegaraan. Berarti itu revisi.
oke kita akan lihat meskipun
kalau di prolegnasnya revisi

Kita nanti akan lihat bagaimana sebenarnya sudah perjuangannya seperti apa.
Dan ini banyak pertanyaan-pertanyaan yang kemudian dilontarkan oleh masyarakat Indonesia.
Loh kan Anda sudah memilih warga negara asing, berarti Anda perlu dikhawatirkan dong rasa nasionalismenya, cinta tanah airnya.
Bagaimana kita bisa berharap kontribusi Anda kepada Indonesia jika Anda telah memilih jadi warga negara asing?
Kita akan bahas itu.
Amerika yang mengenal dwi kewarganegaraan aja, kalau orangnya menduduki jabatan strategis atau sumpah ini itu jadi apa, dia itu bermasalah lagi.
Nah, kita akan bahas nih Pak Fuad.
Artinya semua negara itu ukurannya itu kepentingan nasional, bukan kepentingan grup kasihan diaspora, kasihan orang yang kerja TKI TKW.
Makanya kita harus perlu diuji lagi tuh Pak.
Seluruhnya kepentingan nasionalnya itu bagaimana.
Baik, kita akan uji bagaimana Pak Fuad, kita akan uji kepentingan nasionalnya usai jeda berikut ini, kami akan segera kembali.
Mbak Nuning, banyak yang mempertanyakan sebenarnya warga negara Indonesia ini kenapa tiba-tiba ujuk-ujuk, kelihatannya sih ujuk-ujuk padahal perjuangannya sudah lama. Sudah lama. Kenapa kemudian banyak yang meragukan atau menguji kembali rasa nasionalismenya para diaspora yang kemudian ingin.
Apakah ini hanya untuk kepentingan pribadi mereka karena memang masalah anaknya, bagaimana nasib anak keluarganya, tapi juga ada sesuatu hal yang lebih besar lagi?
Sebetulnya masalah kewarganegaraan itu bukan cuma administratif, tapi masalah emosional juga ya.
Di proposal kita itu sebetulnya itu pun kita tawarkan hanya sampai keturunan kedua, tidak lebih dari itu. Jadi masih genuine linknya masih bisa diuji kalau misalnya itu yang dikhawatirkan.
Kemudian yang tidak pernah kita pertimbangkan adalah mereka itu selalu ingin pulang. Orang Indonesia yang exile di mana pun selalu merindukan pulang, tapi mereka tidak bisa.
Tradisi mudiknya masih ada tuh ya.
Kalau bisa pulang. Yang di Suriname itu setiap tahun tuh selalu datang ke Jawa untuk melakukan bakti sosial, mengadakan kongres.
Atau apalah itu seperti itu.
lalu mereka bisa mengandalkan kongres atau apalah itu
kalau ingin kembali pulang kan gak harus jadi warganegara
Mereka ingin meninggal dan dikubur di Indonesia. Mungkin ini terlihat sepele. Kita belum ke sana. Aturan-aturan kita, setiap orang yang sudah berwarga negara asing datang ke Indonesia harus mempunyai kitas atau kitab.
Dan menurut pengalaman sampai saat ini KITAP itu mahalnya luar biasa. Itu perpanjangan bisa memakan 60 juta seperti itu untuk mereka. Jadi apakah
Biayanya banyak yang tidak resmi.
Apakah ex-WNI yang sudah WNA ini harus diperlakukan sama dengan orang asing ketika mereka ingin pulang ke rumah?
Apakah ada alternatif-alternatif lain yang memang bisa ditawarkan gitu untuk menyelesaikan masalah-masalah ini, ikatan emosi juga.
Untuk masalah keluarga misalnya nasib anak, kemudian masalah masa depan anak ini ada dipertimbangkan juga nggak, Mbak?
Misalnya. Masa depan sebetulnya itu masalah pilihan. Banyak yang pada akhirnya memilih hanya tinggal di Indonesia seperti itu.
Kalau misalnya tadi menurut Pak Satya karena oh kalau misalnya tinggal di sana.
Kuliahnya lebih mudah segala macam. Tapi buat saya kalau dari Indonesia lebih enak lagi. Kita bisa dapat beasiswa seperti itu kan. Kita bisa apply beasiswa.
Jadi kalau itu sih sebetulnya pertimbangan-pertimbangan.
Kalau di Amerika itu memang banyak kampus itu banyak kan punya tuitionnya itu ada tiga.
Apa tuh, Pak?
Yang paling mahal orang asing. Kedua orang Amerika tapi bukan dari negara bagian itu. Terus orang dari universitas dari negara bagian itu paling murah.
jadi makanya kenapa banyak orang
Jadi walaupun sama-sama orang Amerika mau masuk ke satu universitas.
Beda-beda. Oh, lu dari state ini murah, ini lebih. Itu hal yang lain. Itu menurut saya itu has nothing to do benar dengan soal warga negara itu sekolah sebentar juga bisa juga. Tapi
Bisa dikompromikan tanpa harus mengadopsi dwi kewarganegaraan.
Ya, kalau sebetulnya enak dari Indonesia cari beasiswa ke sana gratis. Saya itu it goes too far gitu loh.
Orang asing di sini banyak bener kan?
Ada mungkin ada 100 ribu orang asing di Indonesia itu, ya kan? Ya pada pegang green cardnya sini lah, itu kita apa.
kalau kita kan bicara potensi

Satu potensi yang sudah tadi Mbak Nuning ungkapkan, apakah misalnya dengan potensi-potensi yang bisa dilakukan diberikan untuk bangsa katanya.
Apakah harus dengan dual citizenship ini?
Maksudnya kan kita bisa memberikan kontribusi tanpa harus jadi warga negara Indonesia juga misalnya.
Sebetulnya secara konseptual dual citizenship yang 44 negara itu yang mereka itu mengakomodasi warga negaranya.
Supaya walaupun mereka sudah pindah ke negara lain itu.
Karena itu kebutuhan mereka sebagai extended nation.
Jadi orang-orang bangsa, misalnya bangsa Indonesia.
Ex warga negara Indonesia yang sudah di luar itu, maunya kita kan mereka itu dirangkul sebagai extended nation kita.
Kalau misalnya suatu waktu negara butuh, mereka tinggal dipanggil seperti itu.
Tetapi pada saat yang sama mereka bisa berkapasitas penuh di negara keduanya. Seperti itu.
Oke, kalau Prof, maksudnya bagaimana kemudian potensi-potensi ini bisa.
Kalau warga negara double, kalau ada panggilan militer di sana.

Pada akhirnya itu pilihan pribadi. Nanti kelihatan allegiance-nya ada di mana seperti itu. Gimana?
Atau kalau negaranya perang gimana?
Kan salah itu.
Pak Sata, gimana kita bisa menangkap kemudian apa yang potensi-potensi itu misalnya dengan undang-undang yang baru.
Dan sebagaimana kemudian undang undang kita tidak bisa mengadopsi atau mengakomodasi apa yang sudah.
Bisa kalau dirubah. Tadi misalnya apa batasnya itu dinaikkan, terus ada persyaratan.
Terbatas tadi. Kemudian mungkin dengan perjanjian bilateral seperti dari 40.
dari empat puluh empat negara kan modelnya macam macam itu
Kalau potensi-potensi itu memang selama ini banyak terhalang gitu, Prof Satria, dengan undang-undang, keterbatasan undang-undang yang ada.
Sehingga potensi-potensi yang tadi sudah diungkapkan oleh Mbak Nuning keterbatasan.
Halangan, tetapi setahu saya di Kemenkumham itu sudah berusaha untuk memudahkan, tapi dari sisi keimigrasian.
Dan hanya peraturan di bawah undang-undang.
dan hanya peraturan dibawah undang undang
Ingin investasi atau ingin investasi sekolah atau memberikan remitansi besar. Apakah undang-undang kita memang belum cukup untuk bisa
Kalau pengiriman uang dari TKI, TKW nggak ada halangan. Itu uang itu mah nggak kenal warga negara kalau soal.
Bisa transfer mana aja.
Pak Fuad, kalau kita melihat ini potensi potensinya kan luar biasa, Pak Fuad.
Apakah kemudian negara betul betul harus memikirkan dengan baik?
Kalau saya lihat potensi-potensi yang ada itu tidak terhalang kok dengan sekarang isu dwi kewarganegaraan.
Kalau saya tidak melihat itu malah terhalang.
Jangan-jangan ada masalah, terus terang aja.
Ada orang Indonesia yang saya pernah nanyain juga nih, belum lama kebetulan sebelum kasus ini Archandra itu.
Kamu udah tinggal di sana lama belum warga negara di Amerika kan bisa.
Iyalah Pak, payah kalau warga negara Amerika. Lu kenapa misalnya gitu.
Jadi yang dihadapi orang-orang itu beda-beda, gitu enggak? Kenapa?
Kalau warga negara Amerika, Pak, itu saya harus membayar pajak walaupun saya udah ini 5 tahun di luar Amerika, tetap saya harus bayar pajak.
Udah yang 10 tahun pun harus bayar pajak dan lapor karena kantor pajak Amerika ada di Singapura, IRS office itu ada di Singapura.
Di Hongkong punya IRS misalnya di sana.
Nggak bisa, Pak. Jadi agak repot mendingan kalau saya kagak warga negara Indonesia pajaknya nggak segalak Amerika misalnya kayak gitu, bebas.
Kalau warga negara Amerika, Pak, di mana kita hidup 25 tahun tetap harus ngisi ini file apa tax return-nya itu harus tetap dikirimkan ke Amerika.
Ada masalah kayak gitu. Ada masalah jadi beda-beda.
Untuk security bagaimana Pak Fuad menurut Anda?
Kalau untuk security itu kan orang merasa terus terang aja lebih nyaman jadi warga negara Amerika.
Itu yang kadang-kadang kita juga pikir, kalau negeri ini ada apa-apa, orang yang jadi warga negara negeri yang kuat, orang ini mempunyai kecenderungan naluri manusia.
Itu akan lebih ngepro kalau ada apa-apa, dia akan lebih ngepro ke negeri yang di mana dia.
Menurut Anda Indonesia jika misalnya, kalau tadi kan kita lihat indikasinya pemerintah Presiden Jokowi, Wakil Presiden JK kayaknya akan mulai serius sih menggarap masalah ini.
Menurut Anda, akankah ini menjadi beban berat untuk Indonesia dengan misalnya menanggung para diaspora ini kan tugas negara kan jadi lebih berat dong.
Mudah-mudahan dipelajari dengan benar.
Dengan teliti supaya untung rugi.
Selama ini terus terang aja kita ini.
Sering membuat perjanjian perjanjian.
Yang soknya supaya.
Tapi mohon maaf, menurut saya itu banyak kelemahannya.
Ya itu tadi suka banyak bikin perjanjian dengan luar negeri.
Yang seolah-olah kita itu betul-betul sudah.
Resiprokalnya itu sudah seimbang.
Padahal itu enggak.
Yang ada cuma aliran dari sono, sepihak.
Tapi kita harus bikin begini.
Beda itu kalau udah.
Eropa sama Amerika.
Jepang kalau bikin perjanjian itu lihat.
Kalau nggak nguntungin, kagak.
Kayak misalnya itu dulu.
Yang paling banyak membuat polusi dunia itu.
Katanya itu Amerika seperempat polisi dunia.
Gua kagak ngikut. Bisa saja gitu. Kepentingan nasional itu memang dihitung.
Dan Indonesia banyak kemudian mendapat.
Kita ini cuma sering bikin perjanjian.
Biar kelihatan gaya.
Ini Indonesia internasional gitu.
Tapi kalau kita melihat.
Lata yang seperti itu.
Nah, kepentingan begini bagaimana.
Tapi jangan sampai kecolongan yang lain.
Tapi memang perlu sekali.
Untuk bisa mengakomodasi seperti.
Yang di luar negeri yang tidak bisa.
Gak usah pakai presiden.
Ngomong kalau di sini di.
Memang opportunity-nya benar.
Apa-apanya benar itu orang balik.
Orang India itu semua itu ya.
IT dunia itu boleh dibilang.
Di mana kita masuk universitas di Amerika.
Yang nggak ada Profesor India.
Hampir saya nggak pernah bisa nemukan.
Dan itu ada kontribusi nggak untuk
Ya, kontribusi biasanya dia masih ngirim.
Karena masih ada keluarganya.
Masalah remitansi.
Jadi kiriman uang aja.
itu gak terhalang dia kirim
masih ada keluarganya
Di India banyak profesor datang.
IT-nya semua pada ngirim.
Yang di Timur Tengah juga pada ngirim.
Itu soal lain lagi.
Jadi itu nggak begitu ada urusan.
Dengan soal kewarganegaraan.
Tapi begitu nanti itu terpanggil.
Bagus di negerinya udah benar.
Kenapa sih orang datang ke Amerika?
Kalau nggak kepaksa.
Dingin kayak begitu.
Kita biasa di udara yang enak.
Cuman karena di sana kan.
Dan sebaliknya gitu loh.
Mbak Nuni, kalau kita melihat
Tadi kan Pak Fuad sudah mengatakan.
Kita hampir nggak menemukan ahli IT.
Yang tidak India di seluruh dunia.
Itu kan berarti pasti ada manfaatnya.
Untuk negara asalnya.
Indonesia atau mungkin.
Negara-negara lain ada contohnya nggak, Mbak?
Mungkin kita bisa melihat dengan contoh.
Tapi nggak ribut di kenegaraan itu.
Bisa lebih menguntungkan.
India itu punya kebijakan OCI.
OCI itu mirip sekali dengan dual citizenship.
Hanya ada beberapa hak saja yang tidak ada.
Seperti hak dipilih, hak politik ya.
Yang tidak ada seperti itu.
Tetapi implementasinya itu mirip sekali.
Asal mereka masih bisa berbahasa India.
Dan memahami kultur India.
Keuntungannya apa untuk India?
Ya itu tadi yang seperti dikatakan oleh Pak Fuad.
Mengapa India menjadi seperti itu?
Karena mereka punya kebijakan OCI.
Tanpa OCI itu mungkin remitansinya.
Atau misalnya perputaran ini.
Tidak akan sebesar itu.
Itu pekerjaannya dikerjakan di India.
Jadi mereka membawa bisnis.
Dari mulai apa ya?
Namanya yang customer service yang 24 jam itu.
Itu kan dilakukannya di India.
Walaupun kita Bank Amerika.
Sebetulnya saya nelfon ke bank saya yang di Amerika.
Yang jawab orang India.
Kok aksennya udah dibersihkan.
Banyak nggak sih? Jadi nama.
Mbak Doni, kalau kita melihat apa pernyataan presiden kemarin.
Yang ayo dong ahli-ahli Indonesia.
Yang ada di luar negeri kembalilah.

ekonomi ekonomi yang jauh jauh ini ya kan
Selama ini memang dari para diaspora itu.
Banyak halangan ya Mbak ya?
Kemudian ahli-ahli seperti Mbak Nuning.
Atau rekan rekan lain tidak bisa datang ke Indonesia.
Karena memang tidak bisa diakomodasi secara infrastruktur.
Kelembagaan atau undang-undang.
Nah, yang mereka inginkan kan sekarang.
Kenapa sih harus dibatas-batasi?
Kita kan bukan WNA murni.
Kita itu dulunya WNI.
Itu Indonesia masih tanah air kita.
Cobalah kasih beberapa fleksibilitas.
Seperti itu kan masalahnya.
Pertanyaan lebih itu.
kenapa dari indonesia
Awal pulang fight coba di sini.
Gitu kan. Ini kadang-kadang nanti ada orang juga.
Yang ketus ya.
Cari enaknya aja.
Begitu suara gini nggak bisa.
Nah, itu gimana tuh? Hati-hati itu mesti siap juga dengan jawaban-jawaban Menghindari asumsi-asumsi orang.
Mencari enaknya, tidak nasionalis.
Kalau giliran susah aja baru bisa.
Dan apa kemudian ini terakhir nih.
Perjuangan Anda nih akan sudah sampai di mana?
Dan ke depannya seperti apa?
Sebetulnya bukan perjuangan dual citizenship ini.
Yang diaspora loh ya, itu beda dengan yang kawin campur.
Kawin campur memang banyak nestapanya.
Tapi kalau diaspora itu bukan karena
Begitu susah kita kepengen seperti.
Enggak. Mereka hanya tidak ingin diperlakukan.
Seperti orang asing, itu aja, simple.
Jadi karena secara administratif mereka.
Sudah menjadi warga negara asing.
Tidak berarti Indonesia bukan tanah air mereka.
Sedapat mungkin mereka akan membawa.
Keberkahan lah, kebaikan.
Nah, untuk masalah nasionalisme.
Ya, nasionalisme itu mengukurnya bagaimana gitu.
Kalau Gloria nasionalismenya gampang dilihat.
Di Paskibraka pegang bendera merah putih.
Wah, nasionalismenya tinggi.
Dia harusnya jadi WNI, seperti itu kan?
Bagaimana mengukur diaspora?
Nah, itu dia.
Kalau saya melihatnya dari sirkulasi sirkulasi yang mereka lakukan.
Apa yang mereka lakukan di Indonesia?
Bagaimana dokter-dokter Indonesia di Belanda?
Itu misalnya membuka fakultas operasi plastik.
Kosmetologi sekarang di Universitas Sumatera Utara.
Yang sebetulnya di Indonesia aja mungkin baru ada di UI.
Nah, dengan kapasitas mereka menjadi dosen dan dokter di Erasmus.
Seperti itu, mereka sanggup melakukan itu di Indonesia.
Dan banyak hal lagi.
Oke, itu yang terakhir Mbak Nuning.
Apa yang kemudian dilakukan oleh teman-teman Indonesia Diaspora Network ini?
Kemudian untuk menggolkan visi dan mimpi teman teman di seluruh dunia ini.
Kita melakukan banyak studi.
Sebenarnya data yang tadi itu dapat dari kita.
Saya dengan Ibu Reni itu memang membuat data ya.
Bagaimana sebetulnya undang-undang kewarganegaraan di 56 negara itu bekerja.

Hanya 44 negara saja yang menerapkan.
Mereka tidak akan kehilangan keluarga.
Negaranya seperti itu.
Selain itu kita melakukan lobby ke pemerintah.
Kita juga mengadakan, kita ada roadshow.
Untuk uji publik ide ini di 6 kampus.
Dan ternyata responsnya cukup bagus.
Kita juga ke DPR, kita bagi hasil studi kita.
Ke pemerintah dan DPR itu yang bisa kita lakukan.
Mudah-mudahan ini jadi momentum bagus untuk bisa menggelorakan lagi kembali ide ini.
Dan bisa jadi diskursus publik ya.
Profesor Satya, terakhir dari Anda.
Bagaimana kemudian undang undang kita memang lagi lagi harus dirubah.
Apa kekurangannya dan apa yang kemudian perlu signifikansi perubahannya ada di sektor mana?
Ya, kalau bisa memang diagendakan segera.
Karena waktu itu terakhir Pak Menkumham tahun lalu menyatakan.
Karena kemarin juga saya lihat di televisi lain.
Anggota DPR dari fraksi PDIP menyatakan.
Tahun ini sudah full segala macam begitu.
Jadi saya nggak tahu sebenarnya.
Antara pemerintah dengan DPR sekarang bisa seoptimal mana dimasukkan.
Meskipun sudah masuk prolegnas tapi tidak menjadi prioritas dalam beberapa tahun.
Belum, tahun ini belum.
Tahun depan waktu itu Pak Menkumham bilangnya 2017 paling cepat mau.
Tapi menurut Anda memang sangat perlu, Prof Satya?
Ya kalau terbatas oke, kan ini tadi mempertahankan keindonesiaan orang Indonesia.
Mudah-mudahan potensinya bisa terakomodasi di sini.
Kita diskusikan nanti begitu.
Pak Fuad, terakhir dari Anda.
Kalau saya singkat sebetulnya.
Belum begitu perlu karena apa yang dikeluhkan tadi itu sebenarnya sudah bisa jalan.
Teratasi dengan fasilitas yang ada sekarang.
Tetapi kalaupun itu dipelajari, nggak ada salahnya mempelajari kan.
Mungkin kita bisa mendapatkan satu solusi yang lebih bagus lagi.
Tapi selalu orientasi satu kepentingan nasional.
Jangan sampai misalnya.
Bahwa peluang-peluang yang ada di Indonesia itu justru malah.
Tiba-tiba bro, tenaga kerja ini itu segala macam itu diambilin sama tenaga tenaga asing.
Jangan sampai itu seperti itu yang kejadian gitu kan.
kita sendiri lagi kehilangan

terus sudah jalan
ini jadi tidak terbangkit
Sekarang banyak yang seperti itu.
Kita sering melakukan kebijakan.
Yang against kita punya nasionalisme sendiri.
Pengertian nasionalisme di sini itu jangan dibagian barang abstrak.
Terus terang aja.
Kita bisnis bisnis yang mestinya kita itu nggak bisa.
Yang di tempat lain sebaliknya.
Itu jangan sampai yang seperti itu mendiskriminasi.
Barang kalau yang produksi luar negeri.
Pajak. Ini barang modal nih yang dari luar negeri bebas pajak, tapi.

Pajekin. Itu kan cuma di Indonesia yang ada itu. Justru nasionalisme itu harus dimulai dari kita sendiri.
Bagaimana Pak Fuadi?
Kita sering memberikan keistimewaan kepada orang luar.
Against atau mendiskriminasi negatif kepada kita.
Jangan sampai yang seperti itu.
Hanya untuk dapat pujian itu yang saya harus waspadain.
Kita lihat bagaimana perkembangannya ke depan.
Mudah-mudahan teman-teman diaspora masih tetap bisa berjuang.
Dan apa yang dicita-citakan bisa goal.
Pak Fuad juga harus terus.
Bagaimana ini ide-ide ini harus didiskursuskan kembali.
Bermaksimal atau outputnya harus lebih maksimal.
Untuk kepentingan Indonesia.
Terima kasih Bapak-bapak.